Yang terpenting adalah tidak menonjolkan lekuk tubuh dan menutupi sebagian tubuh.
Ini lu masuk Unpar terus gue bayarin kuliah lu gitu nggak pernah.
Ternyata cukup banyak juga orang di dunia, 1 miliar lebih kemudian yang mengalami gangguan mental.
Tanya siapa Bang Surya?
Saksi ditanya oleh hakim.
Agar dapat mewujudkan cita-citanya di masa depan.
Ditambah sama cakwe, dicocolin.
Akibat serangan panik ini bisa dikotak-kotakan atau ada ciri-ciri khususnya, Dokter Uci?
Jadi sebanyak itu tugasnya.
Menikmati pancake disertai dengan steak nggak perlu jauh-jauh pergi ke Jerman, tapi bisa dinikmati di Indonesia.
Diinfus? Sehari doang, kayak suntik vitamin doang, vitamin C. Oh iya. Eh, gue pengen nanya deh ya.
Ini punya peran penting dalam.
Kasus Langit Biru yang banyak korban itu gitu ya.
Gue bener-bener main cuma segitu-gitunya orang, ya udah mau gue siapa lagi gitu.
Prof Hikmah, terkait dengan gugatan Afrika Selatan terhadap Israel, bagaimana Prof Anda mencermati gugatan ini?
Ini merupakan trigger dari menggeliatnya usaha parekraf.
Pemasaran selesai sudah, habis semua.
Katakanlah kalau valuasinya tadi mencapai 40 miliar US ya.
Tapi tetap harus bertahan, kalau bisa kita push untuk naik ke atas lagi.
Sudah ada mulai lahir tarian yang baru.
Gerak yang bukan liar ya.
Bahwa pemimpin ini akan membawa harapan bahwa hidup besok lebih baik dari ini.
Dan Arigi juga, Arigi kalau nggak salah yang bilang ya yang kemarin.
Kan ini juga nanti bisa saja kaitannya dengan pihak ketiga atau pengiklan kan soalnya.
Mudah-mudahan bisa sesegera mungkin, Mbak Megi, karena sekali lagi.
Nah, untuk membuat kepiting yang cangkangnya keras menjadi lunak.
Satu hal, yaitu merubah.
Apakah ketika melakukan penangkapan ini
Following the law, making sure that they're not putting the public at risk. Layanan dukungan identitas dan dunia maya nirlaba IDCare.
Oke, kalau pola makan insya Allah tidak ada.
Perbedaan bermain bersama Matthew dan Miyu sangat berbeda ya.
Pun akan ada banyak. Intinya.
Banyak masyarakat Indonesia yang tidak tahu bahwa agama Yahudi itu sebenarnya diakui.
Pernah dicari ombak telurnya, gagal setengah lebih karena basah, tidak netas, gagal semua.
Jadi kita sebagai orang tua juga harus bisa memanage perasaan anak-anak kita sendiri gitu.
Hanya satu, harus semuanya harus diambil ilmunya.
Jadi harus berpikir gitu.
Tradisi teh di kawasan Pecinan Jakarta dimulai dari 8 teko yang ada di depan kedai teh ini.
Jadi polisi ketika bermaksud mengembangkan adanya dugaan unsur-unsur tadi obstruction of justice.
Apa mimpinya lolos ke Olimpiade Paris.
Dari Jepang, mari kita bergeser ke Jerman.
Terjatuh adalah hal yang biasa.
Bapak saya punya kenalan di Kotagede.
Kemudian PDI Perjuangan melihat akan efektif nggak nih nanti pemerintahannya Pak Prabowo dengan menampung segitu banyak partai politik gitu?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Direktur Eksekutif Kajian Politik Nasional Adib Miftahul menilai.
Forum ini adalah bukan forum pengadilan, forum ini adalah bukan forum.
Apa kayak kalau Rivaldonya ada bantu-bantuin gitu.
Para pemilik toko emas di Surabaya, Jawa Timur juga mengakui permintaan emas untuk anak memang lebih tinggi daripada orang dewasa.
Mereka ini melakukan tindakan yang disebut sebagai kualifikasi genosida.
Lu sempet ini kan, sempet nyinggung yang.
Berarti.
Dengan flight leader Mayor Laut Pelaut Ruby Lisa Musar.
Literasi kita belum begitu baik, maka orang lebih suka mendengar daripada membaca.
Hal senada diungkapkan pakar geologi.
Bang, izin ya. Aduh. Setelah semua safety gear telah terpasang dan menyimak panduan keselamatan.
Selagi menunggu langkah nyata dari pemerintah.
Indonesia memiliki potensi yang bisa dikembangkan.
Kadang-kadang 2.000 lebih.
Apalagi itu posisi koko 2000-an masih umur masih muda banget tuh.
Iya. Kita nggak berangkat begitu mulu tuh, itu ada kali.
Sementara alokasi PPIH yang dibutuhkan sebanyak 174 orang.
Ya, Prof ya, harus beralih ke energi yang sifatnya EBT ya.
Dan tadi Anda katakan TikTok tidak lagi untuk entertainment tapi juga untuk e-commerce.
Kemarin dilaporkan juga ada 2 ekor penyu belimbing masuk di sini dan bertelur.
Enggak di situ kok. Oh, nggak di situ kok. Oh, nggak di situ ya. Oh, nggak di situ.
Iya benar. Benar, benar. Kemarin udah ada dari perwakilan Bali si Yudiantara, terus si Aldi Zatur.
Saya rasa itu juga hal yang oke, ini bisa dan tidak.
Karena ini merupakan sebuah kesempatan buat teman-teman di Lombok untuk menjadi bagian dari ini.
Atau lebih marun gitu nih ya.
Di restoran yang berkonsep open kitchen ini menawarkan beragam olahan kuliner seperti mie kari kuah.
Secara kalian kan ini banget.
Nah, biasanya pada orang itu kapan dia pengen punya apa ya?
Ada banyak survei terkait perubahan perilaku.
Kalau nggak mau ikut syuting ya juga nggak apa-apa.
Tapi mereka tidak ingin pemulihan ekonomi ini terganjal dengan inflasi.
Banyak sekali unicorn di Indonesia jumlahnya.
Di mana suplainya kurang, ya pasti harga naik.
Ini rasanya tadi Pak Menteri, Pak Teten sudah.
Karena yang punya litium hanya Australia, kita nggak punya litium.
Cool and they think the UV is low when in fact it's high.
Jadi konsepnya itu bukan pantangan, tapi membatasi apa gimana, Mas?
Kalau kayak dulu kan kita mau beli siapa aja ya sebagai pedagang ataupun ibu-ibu rumah tangga.
Jadi saya kira kan harus didalami dulu.
Agak Chinese. Bukan agak Chinese sih, Chinese.